Melakukan suatu pekerjaan yang besar dalam rangka.
Membangun masyarakat yang.
Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya.
Tentram, ayem, tentrem.
Penuhi dengan keadilan.
Penuh dengan kemaslahatan.
Jauhkan dari.
Yang penting ditata niatnya.
Semua diniatkan untuk ibadah dan pengabdian kepada bangsa dan negara.
Soal tantangan, keberhasilan, kita pasrahkan kepada Allah.
Dan yang penting adalah semuanya dalam keadaan kuat dan siap sabar.